Gimana kalau semua ini rencana Evita?
Itu ibu kandungnya, tapi dia.
Kehilangan semua harta dia. Ya kan? Dia.
Itu licik loh, Papa. Udah sering terbuktikan.
Evita nggak akan tinggal diam.
Mira udah kembali ke rumahnya. Dia Astagfirullahaladzim. Bu Ambar. Bu, Ibu kenapa, Bu? Ibu sakit lagi.
Ini semua kan baju Mira. Ibu nyuci.
Kamu nggak lihat Bu Ambar lagi sakit?
Kenapa kamu nyuruh dia nyuci sebanyak itu, Mira?
Kamu itu manusia gak punya hati, tau gak?
Loh, kok kakak nanyain aku sih?
Susah ya kalau emang anak pungut.
Kita bawa ke rumah sakit, Bu.
Gue pasti akan nyingkirin lo.

Biar lo bersatu lagi sama ibu lo yang penyakitan.
Bu Ambar harus kuat ya, Bu.
Evita, Mama harus kuat.
Dilarang masuk ke dalam.
Sebaiknya Mbak tunggu di luar saja ya.

Tolong selamatkan.
Ambar. Tolong.
Aku nggak tahu kenapa aku.
Bisa merasakan ikatan.
Belum.
Bu.
Alhamdulillah.

Harusnya Evita bisa jaga.
Ini juga semua bukan salahnya Non Mira.
Memang itu semua pekerjaan ibu, Non.
Evita sudah mengatur dengan pihak rumah sakit tentang jadwal kemoterapi ibu.
Kalau besok keadaan ibu udah stabil, ibu bisa memulai kemoterapinya.
Ibu harus kuat.
Ibu harus terus berjuang.
Harus bertahan untuk melawan penyakit ibu.
Apa sih, Ma?
Papa ngantuk nih.
Evita belum pulang sampai malam begini tuh belum pulang.
Tadi mama sendiri yang bilang kalau Evita itu nganter Ambar ke rumah sakit karena penyakitnya kumat.
Iya, tapi kan maksudnya antar ke rumah sakit aja, bukannya nungguin sampai malam begini.
Ya biar aja lah, mah.
Mungkin dia masih nungguin Bu Ambar tuh.
Itu dia yang bikin Mama nggak tenang, Papa.
Ngapain Ambar ditungguin?
Dia itu cuma pembantu, ya kan?
Nah, sekarang pertanyaannya adalah, dengan kejadian kayak begini, Papa nggak curiga kalau Ambar itu ternyata ibu kandungnya Evita?
Nggak mungkin lah, Ma.
Ibu Ambar itu nggak mungkin ibu kandungnya Evita.
Kalau betul, dia pasti langsung ngaku, Ma.
Bukannya malah kerja jadi pembantu begini.
Nah, gimana kalau memang ini semua rencana dia?
Lebih gawat lagi, gimana kalau semua ini rencana Evita dan Ambar?
Evita pasti tahu dong, Papa, kalau Ambar itu ibu kandungnya.
Tapi dia.
Pura-pura nggak tahu.
Karena apa? Evita nggak mau kehilangan semua harta dia.
Ya kan? Dia itu licik loh, Papa.
Udah sering terbuktikan kelicikan dia.
Evita nggak akan tinggal diam, Papa.
Mira udah kembali ke rumah ini.
Dia nggak akan tinggal diam.
Mama, ketakutan mama itu kelewatan.
Untuk apa Evita melakukan semua itu?
Mira aja curiga soal Evita dan Ambar, Papa.
Bukan hanya mama.
Wah.
Nggak ada bukti-bukti yang menunjukkan kalau Ibu Ambar itu ibu kandungnya Evita.
Dan Ibu Ambar jelas-jelas bilang.
Dia bukan ibu kandungnya Evita.
Dan Papa yakin Evita juga tidak tahu menahu soal ini, Ma.
Evita itu gadis yang baik, Mama.
Wajar kalau dia memperlakukan Ibu Ambar begitu.
Jadi dia memperlakukan Ibu Ambar seperti dia memperlakukan ibunya sendiri.
Sebagai ibunya malah memusuhi dia, Ma.
Selalu nyalahin mama.
Sekarang gini deh, gimana Mama bisa sayang sama Evita setelah perbuatan
Papa capek, Papa ngantuk.
Papa mau tidur.
Kalau mama ngoceh terus silakan.
Tapi Papa mau tidur di ruang tamu.
Lihat aja, Pak.
Mama akan buktikan kalau Ambar itu memang ibu kandungnya Evita.
Mama harus bisa membuktikannya.
Kapan pulang dari Singapura?
Siang tadi, Kevin.
Kalau kamu gak keberatan, Mama pasang foto-foto Erik di sini.
Karena Mama sudah memutuskan untuk tinggal lagi di Jakarta.
Dan Mama ingin Mama selalu bisa melihat Erik di rumah ini. Nggak.
Mama udah makan malam?
Kita makan yuk.
Mama nggak lapar.